Persiapan pengambilan sumpah. Rohaniwan mengambil tempat.
Pengambilan sumpah oleh Ketua Komisi Pemilihan Umum didahului kata pendahuluan sumpah.
Sebelum saya mengambil sumpah, saya ingin bertanya, apakah saudara bersedia diambil sumpah?
Saya perlu mengingatkan bahwa sumpah yang akan saudara ucapkan mengandung tanggung jawab terhadap.
Bangsa dan negara Republik Indonesia. Tanggung jawab memelihara dan menyelamatkan Pancasila.
Dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Sumpah ini adalah janji terhadap Tuhan.
Yang Maha Esa dan manusia yang harus ditepati dengan segala keikhlasan.
Dan kejujuran. Selanjutnya agar saudara mengikuti dan menirukan kata-kata saya dengan
Katolik. Demi Tuhan saya berjanji.
Selanjutnya untuk anggota Komisi Pemilihan Umum Provinsi Maluku. Bahwa saya.
Akan memenuhi tugas dan kewajiban saya.
Sebagai anggota Komisi Pemilihan Umum Provinsi Maluku periode.
Selanjutnya untuk anggota KPU Kabupaten Kota.
Akan memenuhi tugas dan kewajiban saya.
Sebagai anggota Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Kota.
Selanjutnya diikuti bersama-sama.
Sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Dengan berpedoman pada Pancasila.
Dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Bahwa saya dalam menjalankan tugas dan wewenang.
Akan bekerja dengan sungguh-sungguh.
Jujur, adil, dan cermat.
Demi suksesnya pemilihan umum.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Dewan Perwakilan Rakyat Daerah.
Gubernur dan Wakil Gubernur.
Bupati dan Wakil Bupati.
Tegaknya demokrasi dan keadilan.
Serta mengutamakan kepentingan negara kesatuan Republik Indonesia.
Daripada kepentingan pribadi atau golongan.
Untuk yang beragama Kristen dan Katolik.
Ketua Komisi Pemilihan Umum mengambil tempat.
Penandatanganan berita acara.
Penyerahan keputusan Komisi Pemilihan Umum.
Ketua Komisi Pemilihan Umum kembali ke tempat.
Perwakilan pejabat yang dilantik kembali ke tempat.
Pembaca Pakta Integritas mengambil tempat.
pembaca fakta integritas mengambil tempat
Pada hari ini, Minggu, tanggal 24 bulan Maret tahun 2000.
Bertempat di kantor Komisi Pemilihan Umum.
Kami, anggota Komisi Pemilihan Umum Provinsi,
Dan anggota Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Kota.
Bertekad untuk bekerja keras.
Dan pemilihan kepala daerah.
Dengan ini menyatakan janji kepada rakyat Indonesia.
Selama dalam jabatan kami sebagai berikut.
1. Menyelenggarakan pemilihan umum.
Langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil, secara profesional, efektif, efisien, transparan.
Serta bekerja dengan sepenuh waktu dan bertanggung jawab sampai berakhirnya mandat jabatan.
Memenuhi hak konstitusional warga negara untuk dapat menggunakan hak pilihnya secara baik dan menjaga suara pemilih sebagaimana diatur dalam undang-undang.
Memperlakukan secara adil, imparsial, dan non-partisan kepada peserta pemilihan umum.
Serta para pihak yang memiliki preferensi politik tertentu.
Membuka partisipasi dan akses publik atas perumusan kebijakan proses penyelenggaraan pemilihan umum.
Dan berbagai data serta informasi sesuai peraturan perundang-undangan.
Menolak pemberian, permintaan, dan perjanjian dalam bentuk apa pun.
Yang menyimpang dari prinsip-prinsip pemilihan umum.
Yang jujur dan adil bagi peserta pemilihan umum.
Calon, serta pihak-pihak yang memiliki preferensi politik tertentu.
Mencegah terjadinya pelanggaran setiap tahapan pemilihan umum.
Dan tidak melakukan praktek korupsi.
Bekerja sama dengan berbagai pihak untuk mensukseskan dan meningkatkan kualitas penyelenggaraan pemilihan umum.
Dengan tetap menjunjung tinggi prinsip kemandirian, imparsialitas, non-partisan, dan adil. 8.
Kebijakan Komisi Pemilihan Umum Provinsi dan Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Kota.
Secara kolektif kolegial dalam rapat pleno.
Apabila kami melanggar apa yang tercantum dalam pakta integritas ini.
Kami bersedia dikenakan sanksi moral, sanksi administrasi.
Dan dituntut sesuai ketentuan peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Mbak Betty Epsilon Idroos, yang saya hormati pimpinan Kesekjenan KPU,
Ketua KPU Provinsi dan para sekretaris KPU Provinsi.
Saudara sekalian, anggota KPU Provinsi dan anggota KPU Kabupaten Kota.
Yang baru saja dilantik atau mengambil sumpah jabatan.
Pertama-tama marilah kita memanjatkan puji syukur.
Kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Kuasa.
Yang senantiasa melimpahkan rahmat dan nikmat kepada kita sekalian.
Anggota KPU provinsi dan anggota KPU kabupaten kota.
Periode 2024-2029 dalam kondisi sehat walafiat.
Saudara sekalian, para anggota KPU Provinsi dan Kabupaten Kota.
Kami perlu mengingatkan beberapa hal penting.
Sebagai pegangan, pedoman bagi saudara sekalian.
Dalam menjalankan atau melaksanakan tugas-tugas.
Yang pertama, kami minta saudara sekalian.
Untuk bekerja dengan berdasar kepada.
Baik itu yang paling utama adalah undang-undang pemilu.
Peraturan KPU, peraturan Bawaslu.
Peraturan DKPP yang berkaitan dengan penyelenggaraan pemilu.
Kalau kita bekerja berdasarkan peraturan perundang-undangan.
Maka kita akan kokoh dalam berpendirian.
Dan dalam melaksanakan tugas-tugas.
Tidak mudah goyah, tidak mudah terombang ambing.
Dan tidak mudah juga apa namanya.
Mudah tergoda dan kemudian takut karena tekanan-tekanan.
Karena pegangan kita adalah peraturan perundang-undangan.
Dan kode etik penyelenggara pemilu.
Dan saya minta selalu melakukan refreshing.
Jangan segan-segan untuk berkonsultasi.
Bertanya kepada sesama rekan kerjanya.
Supaya apa yang kita kerjakan ini.
Cara pandangnya sama terhadap peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Bahwa organisasi kelembagaan kita ini adalah.
Saudara sudah mengikuti bahwa seleksi.
Sampai kemudian pengambilan keputusan.
KPU kabupaten kota adalah bagian.
Apa pun yang dilaksanakan dalam menyelenggarakan pemilu.
Maupun dalam menyelenggarakan pilkada.
Apa yang ditentukan oleh KPU pusat.
Adalah sesuai dengan yang ditentukan oleh KPU pusat.
Walaupun penyelenggara Pilkada 2024 nanti.
Adalah KPU provinsi untuk pemilihan gubernur.
Kemudian KPU Kabupaten Kota untuk penyelenggaraan.
Pemilihan bupati wali kota.
Namun demikian penanggung jawab akhir.
Dari kegiatan pilkada adalah KPU pusat.
Apa pun situasinya harus selalu sepengetahuan.
Demikian juga dalam mengantisipasi potensi-potensi.
Di dalam lembaga KPU ini ada dua unsur utama.
Yang kedua adalah Sekretariat KPU.
Oleh karena itu dua unsur ini harus selalu solid.
Kompak sebagai sebuah organisasi.
Memang betul ada pembagian pembagian tugas.
Antara anggota KPU dengan sekretariat.
Namun demikian dua-duanya harus kompak.
Sesuai dengan ketentuan tata kerja kelembagaan KPU.
Di antara para anggota KPU.
Dengan sekretariat KPU di tingkatannya masing-masing.
Kita ini sebagai lembaga layanan.
Terutama melayani pemilih untuk dapat menggunakan hak pilihnya.
Kemudian yang kedua adalah melayani peserta pemilu.
Termasuk nantinya peserta pilkada.
Saudara sekalian, sepulang dari pelantikan nanti.
Segera melakukan koordinasi silaturahim.
Dengan stakeholder yang ada.
Dengan kepala daerah, dengan DPRD.
Dengan kepolisian, pimpinan TNI.
Maka kita bisa bekerja dengan dukungan.
Dan kerjasama dengan berbagai macam pihak.
Karena nggak mungkin KPU bisa bekerja sendirian.
Tanpa dukungan dari berbagai macam pihak.
Terus sekalian, yang berikutnya.
Segera menyesuaikan ritme kerja.
Dengan ritme kerja yang ada di KPU.
Kalau kita perhatikan di antara saudara sekalian.
Sebagian besar yang terpilih adalah.
Yang kemarin sudah menjadi anggota KPU.
Dan kemudian masuk periode kedua.
Tapi juga sebagian yang lain adalah.
Belum pernah menjadi anggota KPU.
Terhitung sejak dimulainya tahapan pemilu.
Itu yang namanya hari adalah hari kalender.
Jadi hitungannya sehari itu 24 jam.
Oleh karena itu saya berharap menyesuaikan.
Termasuk ritme untuk menjaga pola hidup.
Juga menjaga kesehatan kita.
Menyesuaikan ritme itu misalkan ya.
Nanti malam dilakukan rapat koordinasi.
Untuk persiapan perselisihan hasil pemilu.
Karena tahapan pemilu 2024 ini belum selesai.
Yang sudah kemarin adalah penetapan hasil pemilu.
Dalam arti penetapan perolehan suara.
Dan ini masih disengketakan ke Mahkamah Konstitusi.
Nanti malam sekitar jam 20.30.
Ba'da taraweh, ketua dan anggota divisi hukum.
Itu kita kumpulkan untuk mempersiapkan segala sesuatunya.
Dalam menghadapi perselisihan hasil pemilu.
Walaupun tidak semua daerah kena sengketa.
Dan kita bisa sama-sama buka laman.
Daerah mana saja yang menjadi lokus.
Untuk mempersiapkan segala sesuatunya.
Karena misalkan ya untuk pemilu presiden.
Ini daerah pemilihannya kan seluruh wilayah Indonesia.
Termasuk wilayah kerja saudara-saudara bertugas nantinya.
Kita ini sesungguhnya sudah memasuki tahapan pilkada.
Nanti sebentar lagi akan ada kegiatan pemutakhiran data pemilih.
Untuk pilkada di daerahnya masing-masing.
Baik itu untuk keperluan pilkada bupati wali kota.
Maupun pilkada gubernur di provinsi masing-masing.
Disiapkan kesehatan jasmani maupun rohani.
Karena pekerjaan kepemiluan dan pilkada ini belum selesai.
Saya kira penting kita senantiasa berdoa.
Tuhan Yang Maha Kuasa.
Memohon karena kita menyadari bahwa kita ini punya.
Saya kira demikian yang dapat kami sampaikan.
Saudara sekalian, nanti pada saat salaman.
Mohon nanti sebutkan nama dan dari daerah mana.
Misalkan kabupaten mana, provinsi mana, kota mana.
Supaya kemudian pimpinan atau siapa pun yang salaman.
Demikian kiranya hal-hal yang dapat kami sampaikan.
Dan perlu untuk dipedomani dan dilaksanakan.
Semoga kita senantiasa diberikan kesehatan.
Diberikan kekuatan, diberikan kesabaran.
Dan juga diberikan keselamatan dalam penyelenggaraan pemilu.
Dan apa yang kita kerjakan senantiasa mendapatkan ridho.
Dan mendapatkan rahmat dari Allah SWT, Tuhan Yang Maha Kuasa.